Banyak yang jatuh menanam bawang itu karena harganya yang tidak menjangkau dengan biaya-biaya.
Hasilnya itu biasanya.
Itu bisa menghasilkan 1 ton 2 kintal kurang lebih.
Tapi kalau saat pada musim hujan ini.
Hasilnya di kisaran 5 kintal kurang lebihnya.
Harapan kepada pemerintah yaitu dari petani kami sendiri.
Itu ya dimohonkan untuk.
Bantuan bibit lah untuk meringankan.
Karena apa? Pada waktu itu banyak yang jatuh menanam bawang itu.